Nggak sia-sia, Bu.
Bapak keliling terminal untuk jualan koran.
Kamu gak malu kan punya bapak penjual koran, nak?
Enggak kok, Pak.
Saya justru bangga sama Bapak.
Yang penting berkah.
Kita harus bersyukur ya, Bu.
Ya sudah, nanti kamu kesiangan.
Segera berangkat, Bu, ke sekolah ya.
Pak, berangkat sekolah dulu ya.
Beruntung sekali Kang Rohim.
Masa kerjaan guru lu itu nyuratin bapak lu ini?
kerjaan lu tuh berklaim lalu sih
Habisnya mereka nantangin saya terus, Pak.
Lu jangan banyak alasan deh.
Kalau guru itu macem-macem.
Biar ntar Bapak yang ngadepin.
Lagi.
Ya, terima kasih.
Mungkin ini yang dimaksud istri Kang Rohim tadi ya.
Lebih baik dapat rezeki sedikit tapi halal.
Daripada banyak kayak si Codet.
Tapi nggak berkah.
Anaknya aja bukan makin pinter di sekolah.
Makin pinter berantem malah.
Kayaknya saya lebih baik pulang hari ini.
Mudah-mudahan Mumun gak marah.
Hajar, Ji.
Bilang sama
kau berdua di facebook lah
Terminal. Ingat, kalau dia nggak datang,
kayaknya doang mereka ada har dong
Lebih baik kita miskin seperti dulu.
Tapi saya mempunyai suami yang bisa membuat saya bahagia.
Suami yang jadi imam di rumah ini.
Bukan Bapak Enis.
Ada orang datangin Akang dua, Kang. Di terminal, Kang, sekarang. Iya, Kang.
Mereka juga udah ngebacok si Oji, Kang.
Iya. Kalau Akang nggak datang, aduh.
Kita mau dibunuh, Kang.
Mendingan sekarang kita ke sana, Kang.
Daripada mereka ke sini.
Jangan pergi, Kang. Ayo, Kang. Apa lagi sih? Ayo.
kau sudah kena kak
biarin mereka pergi
Bu, saya mau balik lagi ya, Bu, ke rumah sakit.
Aku disuntik, Bu.
Iya, Bu. Ibu kenapa, Bu?
Aduh, Ibu sakit banget kepala.
Ibu, ibu, ibu, ibu kenapa, Bu? Ibu bangun, Bu.
nisa gak dapat makan
Jangan, jangan, jangan, jangan.
Kamu anterin saya ke rumah aja, kaki saya sakit banget.
Ibu cepat sembuh ya.
Kamu teh.
Ibu sakit, Pak.
Kaki Akang keserempet mobil.
Jadi susah digerakin buat jalan.
Waduh, ini keluarga sangat kompak ya.
Sakit satu sakit semua.
Ya udah tuh Kang, Kang gini.
Besok saya anterin Akang ke tukang urut yang paling terkenal di daerah ini.
Kaki Akang pasti sembuh.
Ya, permisi.
Semenjak Akang megang terminal,
Keluarga kita selalu saja ditimpa musibah.
Selalu aja ada yang sakit.
Berhentilah dari pekerjaan Akang. Gak mungkin, Mun. Kalau Akang berhenti,
Uang dari mana untuk makan?
Kan. Aduh, aduh, aduh, aduh, ah.
Udah.
Nggak mau saya dipijit lagi.
Ki, denger nggak Kang Dadang bilang apa?
Udah pergi sana.
Kamu juga, Det.
Nyari tukang pijit aja nggak becus.
Lihat nih, kaki saya bukan sembuh malah tambah bengkak.
Ki, udah pergi.
Udah pergi sana.
Saya mau saja pergi.
Tapi bayar dulu atuh, Kang.
Ibu, ibu ke rumah sakit aja ya.
Biar Nisa yang di sini.
Nak, kamu juga kan sedang sakit.
Nanti kalau ada apa-apa dengan kamu bagaimana?
Saya kan udah sembuh.
Kita ke rumah sakit ya.
Kita tidak punya uang.
Kang.
coba yang mua yang lebih cemez
Ibu, ibu. Nanti kamu.
Ibu, ibu bangun, Bu.
Bapak mau antar ibu ke rumah sakit.